Kita ke informasi selanjutnya, Gubernur Bali Wayan Koster menyatakan tidak ingin memberlakukan program keluarga berencana, dua anak cukup di Bali.
Hal ini disampaikan buntut kekhawatiran punahnya nama anak ketiga dan keempat di Bali, yakni Komang dan juga Ketut.
Koster mengatakan pada tahun 2023 data jumlah siswa SD, SMP, SMA, SMK, dan SLB di Bali mencapai 100 atau 700 maksud kami 758.174 orang.
Dari jumlah siswa tersebut, sebanyak 39% orang menggunakan nama anak pertama, yaitu Putu, Wayan, dan juga Gede.
Nama anak kedua yaitu Made, Kadek, dan Nengah sebanyak 36%.
Sedangkan yang memakai nama anak ketiga yaitu Komang dan Nyoman hanya sekitar 18%.
Dan yang memakai nama anak keempat yaitu Ketut hanya 6%.
Menurut Koster, dengan adanya program KB berdampak buruk terhadap warisan budaya Bali.
Koster berharap warga Bali.
Bisa melahirkan anak lebih dari dua anak karena nama-nama Bali merupakan warisan leluhur yang harus dijaga.